Ada kerusuhan apa itu?
Putraku, cepat bantu ayahandamu.
Sebaiknya bawa masuk Gusti Ratu.
Biar paman yang membantu Gusti Prabu.
Aduh ya Allah. Aduh.
Itu gara-gara Nyi Rompang.
Aduh, meni nyareri kabeh awak.
Kunaon? Pada sakit sekarang badan kamu.
Ya kepala atas sakit, Ki.
Tangannya kayak sakit.
Kaki Nyai juga sakit, Ki.
Tapi untung saja, Tek.
Tulang-tulang kamu kagak jadi empuknya.
Oh, memangnya bandeng presto.
Sok atuh ulah ngambek.
Gimana kalau kita pindah saja dari sini?
Takutnya nanti kamu salah sasaran deh.
Sedih lihat kamu.
Alah alah, Nini, kamu tuh geus kolot.
Lagian juga kamu emangnya jelangkung minta digendong segala.
Sok bagaimana biar mesra?
Kamu teh saya bopong.
Mau atuh dibopong tapi yang mesra ya, Ki. Heeh atuh.
Atuh sok atuh kamu berdiri.
Tah, kitu nya. Tangan kamu mana?
Geuning kieu digandong teh.
Aduh, alah.
Atunya masih gak nyeri.
Sok naik andong.
Kumaha ya teh? Ayo, kita habisi dia.
Aku
Tuan apa itu? Siapa mereka? Putraku, cepat bantu ayahandamu.
Bawa masuk Gusti Ratu.
Biar paman yang membantu Gusti Prabu.
Mari kita hadapi bersama.
Aku tidak membutuhkan bantuan.
Prabu masih belum memaafkan.
Tapi sebagai senopati dan saudara.
Aku harus membantunya.
Agar keadaan Bunda cepat pulih.
Ibunda sangat mengkhawatirkan.
Dia itu adalah orang yang sangat berbahaya.
Dia akan melakukan apa pun.
Untuk menyakiti ayahandamu, Nak.
Jangan cemas, Ayahanda dan Paman Sancang Lodaya.
Bukan orang sembarangan.
Aku yakin sekali.
Mereka bisa mengatasi masalah.
Lebih baik Bunda istirahat.
Sementara ayahandamu.
Sedang berjibaku melawan para musuh itu.
Kita doakan saja Ibunda.
Semoga ayahanda dan juga Paman Sancang Lodaya.
Dijauhkan dari segala mara bahaya.
Apa yang mereka lakukan di sini?
bagaimana cara mereka interior
Siapa yang memerintahkan?
Mereka untuk.
Menyerang.
Mereka pergi ke
Untuk membokong Siliwangi.
Dan itu semua.
Kalau begini caranya.
Posisiku bisa dalam.
Aku harus melakukan sesuatu.
Apa yang harus
Aku harus berpura-pura.
Membantu Rai Prabu Siliwangi.
Dan dia juga.
aku akan melakukan sesuatu

Aku
raih prabu siri wangi
dan itu adalah
Aku
dan itu adalah
Aku
Pengecut berada.
Ilmunya sangat berbahaya.
Sudah terkena oleh jurusku.
Sekarang dalam keadaan terluka.
Rai pergi dari sini.
Untuk mengurus urusan yang lebih penting, Rai.
Biar aku yang meringkus orang ini.